Pekan ini KPK mengumumkan rencana penghentian pengusutan 36 perkara yang berada di tahap penyelidikan.
Bahkan setidaknya ada 366 perkara dalam tahap penyelidikan yang kemungkinan juga akan dihentikan.
Hal ini disampaikan Wakil Ketua KPK Alexander Marwata dalam konferensi pers Jumat sore. Dan 36 kasus sebagaimana yang
Alex mengatakan 36 perkara yang pengusutannya dihentikan oleh KPK ini.
Merupakan penyelidikan tertutup yang dilakukan melalui mekanisme penyadapan.
Alex juga menyebut saat ini masih ada 366 perkara lainnya dalam penyelidikan terbuka yang masih dievaluasi oleh KPK.
Bahkan tidak menutup kemungkinan ada penyelidikan lain yang dihentikan.
Demi kepastian hukum dan pertimbangan beban kerja penyelidik KPK. Itu sebagian besar penyelidikan tertutup yang dalam proses penyelidikan itu menggunakan penyadapan. Nah, lama tidak
Ada percakapan, dari percakapan tidak dapat kita temukan alat buktinya, ya sudah, kita hentikan.
Ada yang kita sadap sampai 6 bulan, hampir 1 tahun, blank, nggak ada apa-apanya.
Mau kita teruskan kan nggak mungkin juga.
Apalagi kalau kegiatannya itu sudah terjadi, sudah lewat.
Itu yang sebagian besar kasusnya seperti itu. Ya.
Itu tadi yang termasuk yang ditandatangani Pak Abraham Samad dan Pak Busro itu juga seperti itu.
Saya yakin proses penghentian penyadapannya sendiri mungkin sudah tahun 2000 berapa sudah lebih itu.
Saya baru tahu, oh, masih ada ini yang proses penyelidikannya masih terbuka.
Ini kita akan minta terus penyelidik untuk melakukan evaluasi.
Karena ada 366 ya Mas Ali, penyelidik yang masih terbuka hingga saat ini.
Penghentian sejumlah kasus di tengah persoalan KPK memburu tersangka kasus korupsi seperti Nur Hadi dan Harun Masiku.

Menggelar sayembara berhadiah dua smartphone terbaru.
Bagi masyarakat yang bisa memberikan data dan informasi valid tentang Nur Hadi dan Harun Masiku.
Sebelumnya Maki melaporkan data aset kekayaan milik buronan KPK Nur Hadi.
Maki mengaku mendapat informasi valid soal data aset kekayaan Nur Hadi dari seseorang yang identitasnya dirahasiakan.
Dia handphone yang kita sayembarakan mulai hari Ahad kemarin.
Yang satu untuk Nur Hadi.
Yang satu untuk Harun Masiku.
Yang mana dua-duanya sampai saat ini menjadi DPO.
Nah, kalau Nur Hadi ada yang mengatakan masih di Jakarta. Saya
Tapi sampai sekarang kan nyatanya belum bisa ditangkap.
Yang Harun Masiku bak ditelan bumi.
Maka kami berinisiatif melakukan sayembara.
Dan dari sayembara mulai hari Senin sampai hari kemarin itu banyak orang yang masuk memberikan informasi.
Dan saya saring-saring ada satu orang yang cukup valid.
Jadi ini yang menurut saya.
Sudah valid dan saya layak saya berikan pada KPK.
Nanti kalau informasi ini bisa dilacak KPK dan menangkap paling tidak Nurhadi begitu.
Dan mudah-mudahan juga Harun Masiku.
Terutama yang dari informan yang valid itu yang mungkin berhak hadiahnya.
Tapi Harun Masiku belum ada.
Jadi teman-teman mudah-mudahan ada yang berpeluang itu Harun Masiku.
Kinerja Komisi Pemberantasan Korupsi sejak pergantian pimpinan 2 bulan terakhir menjadi sorotan.
Mulai dari Harun Masiku yang belum ketemu.
Hingga penghentian penyelidikan 36 kasus korupsi.
Potensi juga 366 yang di antaranya diduga melibatkan penegak hukum.
Meski apa yang dilakukan sesuai dengan kewenangan, tetap saja ada dugaan pimpinan KPK menyalahgunakan kuasanya.
Kita akan bahas malam ini bersama narasumber sudah hadir di studio.
Ada Tama S. Langkun, Koordinator Divisi Hukum dan Monitoring Peradilan ICW.
Mas Tama, selamat malam.
selamat malam bu putri
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Mas Adi, selamat malam.
selamat malam bu putri
Sudah lama gak ketemu ya kita.
Kita bahas sekarang malam hari ini.
Dampak dari kinerja KPK 2 bulan terakhir.
Mungkin kita bisa sambungkan sedikit ke image yang saat ini didapatkan oleh pemerintah.
Dan sudah bergabung melalui sambungan telepon adalah PLT juru bicara KPK, Mas Ali Fikri.
Mas Ali, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Mas Tama, Mas Adi.
Malam, Mas Ali.
Mas Ali, terima kasih waktunya.
Mas Ali, saya persilakan dulu kepada Anda.
Bisa mengonfirmasi beberapa hal.
Termasuk yang terakhir yang menarik.
Yang kemudian banyak dibicarakan itu soal sayembara membantu KPK.
Apakah memang ada kesulitan berat atau sulit betul memang KPK?
Sampai kemudian masyarakat berinisiatif untuk membantu mencari Nur Hadi dan Harun Masiku.
Baik, Mbak Putri.
Tentunya apa yang disampaikan oleh kemarin Mas Boyamin ya.
Tentu KPK mengapresiasi.
Dan ya tentu ini bagian dari.
Partisipasi publik ya.
Kita tahu bahwa artinya masyarakat memang bagi kami diartikan ya masih cinta kepada KPK.
Cinta pemberantasan korupsi gitu ya.
Bahwa informasi-informasi yang didapatkan antara lain dari Mas Boyamin, dari Mas Haris kemarin ya.
Termasuk dari Pak Maksir.
Ya, tentunya itu informasi yang kemudian kami terima.
Sebagai salah satu informasi begini, Mas.
Sesungguhnya juga memiliki informasi terkait dengan beberapa titik keberadaan dari para tersangka.
Yang kemudian ditindaklanjuti oleh teman teman penyidik di lapangan.
Kemarin memang secara spesifik sudah disebutkan oleh Mas Haris antara lain ya.
Termasuk juga Pak Martir gitu.
Yang katanya berada di Jakarta begitu.
Ya, saya kira teman-teman penyidik.
Kemarin kami juga konfirmasi teman-teman di lapangan memang ada ke lapangan.
Dan memang belum mendapatkan dari tersangka Pak Nur Hadi ini.
Saya mengutip pernyataan Pak Alexander Marwata soal pencarian Pak Nur Hadi ya.
Selama masih di Indonesia, kami tetap optimis.
Itu soal Nur Hadi, bagaimana soal Harun Masiku?
Demikian juga yang para DPO yang sudah ditetapkan oleh KPK.
Tentunya tetap bahwa KPK berkomitmen untuk terus mencari keberadaan para DPO tersebut.
Karena bagaimanapun juga kan kita juga punya kepentingan untuk segera menyelesaikan berkas perkara.
Bahwa berkas perkara khususnya untuk yang para tersangka yang di KPU.
Sampai kemarin pun sampai hari ini pun masih tetap diselesaikan pemberkasannya.
Sekalipun kemudian satu tersangka belum ditangkap dan belum ditahan.
Berkas tetap berjalan, pemeriksaan saksi-saksi untuk tetap 4 tersangka begitu Mbak Putri.
Mas Ali, ada berapa DPO Mas Ali sejauh ini yang sudah ditetapkan?
Harun Masiku, Nur Hadi, kemudian menantunya ya.
RH, kemudian ada direktur Multicon itu ya Pak?
Ada empat paling tidak ya.
Ada empat, betul ada empat.
Memang mereka sulit sekali dicari atau bagaimana sebelum?
Karena setahu saya KPK kan bahkan bisa melakukan tangkap tangan kepada orang yang sejauh ini memang kita tahu sulit.
Kemudian sebelumnya juga sudah bisa menangkap orang yang maksudnya yang jauh, yang untouchable saja sudah bisa tersentuh gitu.
Tapi kalau misalnya nama-nama ini kemudian.
nah jika kita berpikir bagaimana kalau kita berpikir bagaimana ya dikasih tanda dan kemudian juga bisa mengungkap orang yang sudah disentuh

Yang tiga terakhir itu ya, kemudian kami tetapkan sebagai buron, sekalipun kemarin Mas Haris itu mengatakan formalitas.
Tapi saya kira itu kurang tepat menurut kami ya.
Karena begini, khusus untuk para tersangka tiga ini ya, kemudian kan kami selain memeriksa saksi-saksi yang lain.
Ini ketiganya kan saat itu kami panggil sebagai saksi ya, untuk menjadi saling saksi di berkas yang.
Terpisah begitu, sampai kemudian tiga kali dan itu tidak hadir.
Kami menyampaikan surat panggilan itu ada kemudian dokumentasinya, ada tanda terima.
Artinya secara patut, secara menurut hukum begitu.
Kemudian termasuk juga ketika kami memanggil mereka bertiga sebagai tersangka saat itu.
Nah, satu orang Pak HS memang sempat konfirmasi saat itu akan hadir dengan minta waktu jadwal.
Saya ingat betul waktunya sekitar tanggal 3 Februari saat itu.
Namun akhirnya juga mangkir dari panggilannya itu.
Kami juga telah melayangkan surat panggilan yang sah, patut menurut hukum gitu ya.
Sudah sampai ke mereka tapi ternyata kemudian mangkir.
Kemudian terbitlah surat penangkapan, jemput paksa dan penangkapan dengan bantuan juga dari pihak Polri.
Namun tidak juga kita menemukan keberadaan di tempat tempat ya, titik titik alamat.
Termasuk kita menggunakan alamat, mereka kan pernah sempat menggunakan pra peradilan ya.
Permohonan pra peradilan kan di sana ada alamat gitu ya, pemohon.
Termasuk alamat itu yang kemudian kami datangi dan ternyata nggak ada.
Sehingga sesuai dengan ketentuan untuk kemudian berikutnya agar bisa mendapatkan mereka.
Tentunya dikeluarkan surat daftar pencarian orang.
Maksudnya artinya 4 orang ini memang.
1, 2, 3, 4, 5 orang ini termasuk Harun Masiku ini memang sulit sekali ya?
Saya kira begini, Mbak.
Kita tetap berkomitmen untuk terus mencari itu.
Kami memahami ya harapan dari publik bagaimana kemudian agar keempat orang ini.
Keempat dari dua perkara ini cepat untuk bisa ditangkap dan kemudian ditahan serta mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Kemudian kita bawa ke persidangan.
Kami bisa memahami harapan masyarakat itu.
Namun memang kemudian teman teman di lapangan belum mendapatkan mereka sampai hari ini.
Setidaknya informasi hari ini belum kami dapatkan mereka menangkap mereka.
Para penyidik KPK menangkap mereka gitu.
Tapi kemudian Mas Ali juga pasti juga paham bahwa memahami dan mengerti yang dibicarakan di luar, dibahas kemudian di media sosial.
Dan juga sudah ramai juga di beberapa media online.
Bahwa sesulit apa mencari orang di zaman saat ini.
Di mana KPK juga memiliki akses, KPK bisa menyadap, KPK bisa mengecek.
KPK bisa bekerja sama dengan operator telepon misalnya.
Hal hal yang seperti itu kemudian apakah itu tidak mengganggu image KPK?
Yang selama ini wibawanya begitu besar, Mas Ali, menurut Mas Ali?
Ya, Mbak Putri, kami bisa memahami itu ya.
Tetapi begini, memang teman teman termasuk penyidik dibantu juga oleh tim tim lain.
Termasuk ya dimonitor begitu dan lain lain yang berhubungan dengan teknologi begitu.
Kami komunikasi terakhir dengan tim penyidik, kami sampaikan apa yang sudah progres dilakukan.
Memang ya mereka menyatakan kepada kami bahwa ya sedang di lapangan untuk mencari mereka.
Dan faktanya memang di lapangan ketika kemudian saya kontak.
Untuk mencari mereka begitu.
Mas Ali, kita sekarang jeda dulu ya. Nanti setelah jeda kita sambung lagi.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Di awal tadi sudah bergabung bersama kami adalah PLT Jubir KPK, Mas Ali Fikri.
Masih tersambung melalui telepon.
Sekarang saya akan ke Mas Tama dulu dari ICW.
Terkait kinerja nih, kita secara general terkait kinerja.
Karena ada beberapa hal.
Harun Masiku, kemudian Nur Hadi dan lain sebagainya sampai ada sayembara.
Memang sih kemarin yang dilakukan Maki itu partisipasi masyarakat.
Tapi itu seperti, kalau saya sih melihatnya agak nyindir ya.
Tapi nanti saya akan konfirmasi lagi ke Mas Ali.
Bagaimana menurut ICW soal itu?
Ya, tentu yang pertama itu yang coba kita lihat adalah ini kan sebetulnya upaya masyarakat.
Buat menjaga KPK kan sampai sekarang nggak berhenti.
Dari mulai revisi undang-undang, kemudian juga dari mulai seleksi pimpinan KPK.
Sampai yang sifatnya kasus per kasus.
Nah, yang coba kita lihat secara umum, ini baru 2 bulan mungkin ya.
Pimpinan menahkodai KPK di jilid yang baru ini.
Itu ada beberapa hal hal yang justru kita anggap kok jadi menurun.
Kok jadi berubah?
Misalnya ada keterangan yang paling baru 36 kasus di penyelidikan dihentikan.
Secara mekanisme, bicara soal keterbukaan informasi publik.
Itu menjadi informasi yang dikecualikan.
Tetapi kan secara prinsip ini juga ada pengurangan yang sangat luar biasa.
Kalau kemudian ada penjelasan, ada sekitar 162 perkara dihentikan di penyelidikan.
Itu di 2016 sampai 2019 ya keterangan dari KPK itu sendiri.
Itu menjelaskan bahwa berarti kan turunnya luar biasa nih kalau mau dihitungan bulan.
Kalau 162 dalam beberapa tahun terakhir.
Berarti per 2 bulan atau per 1 bulan mungkin dua perkara yang berhenti.
Nah, sekarang baru 2 bulan menjabat menjadi komisioner KPK, itu ada 36.
Berarti kalau mau dibuat rata per bulan, 18 perkara yang dihentikan.
Itu kan berarti dari dua perkara setiap bulan menjadi 8.
Ini kan sangat luar biasa perubahannya.
Itu yang pertama.
Kemudian kalau kita mau melihat jumlah laporan yang masuk ke KPK itu kan juga banyak sekali.
Saya mau hitung misalnya sampai dengan di Desember 2019.
Itu ada 6.468 laporan yang masuk.
Ada 2.257 yang berhasil ditelaah.
Nah, kemudian ada penghentian yang justru sangat luar biasa besar.
Kemudian apa yang sekarang sedang terjadi sebetulnya di KPK?
Apakah ada perubahan secara kualitas penanganan perkara?
Apakah ada perubahan perubahan lainnya?
Nah, hal hal tersebut juga kita lihat bahwa ketika kemudian menangani perkara.
Ini menjadi ada pergeseran pergeseran yang kita lihat.
kita lakukan itu tidak sama dengan yang sebelum sebelumnya
Pergeseran apa maksudnya?
Misalnya kita melihat ada upaya tangkap tangan yang kemudian pengembangan pengembangannya.
Itu sampai ada ke PT IKA, kemudian di sana malah dites urin dan lain sebagainya.
Nah, kita nggak melihat sikap pimpinan itu yang betul betul memproteksi hal tersebut.
Malah ujungnya ada jaksa yang dikembalikan, Pak Yadin kembali ke kejaksaan.
Rosa yang juga menjadi bagian dari tim OTT perkara tersebut.
Juga dikembalikan, diberhentikan.
Ini kan menjadi banyak sekali pertanyaan.
Kalau ada yang mengatakan KPK baik baik saja, di mana baik baiknya?
Perkaranya banyak yang berhenti di level penyidikan, kemudian penyelidikan maksud saya, kemudian respon reaksi pimpinan terhadap orang-orang yang membantu penanganan perkara justru ini sangat kontraproduktif.
Belum lagi hal hal lain, misalnya pimpinan lebih sering safari ketimbang merespon perkara perkara.
Atau isu-isu yang strategis.
Nah, jadi kita mungkin ingin mendekatkan KPK kepada masyarakat menurut Anda? KPK saya
Saya rasa kalau dukungan masyarakat dengan KPK bekerja seperti biasa saja sudah banyak dukungannya.
Tapi kalau kemudian itu berkurang, nah kita punya tanggung jawab dan tugas untuk mengawal KPK.
Poin lainnya misalnya, kita mau melihat ada banyak sekali perkara-perkara yang disebut dalam putusan pengadilan secara bersama-sama, secara bersama.
Ini pun juga nggak selesai.
tidak ada follow up nya ya misalnya
Seperti ada nama Pak Budiono.
Yang kemudian ada dalam perkara Senturi.
Yang disebut secara bersama-sama.
Padahal kalau bicara soal secara bersama sama, itu kan juga merupakan maunya jaksa.
Dikabulkan oleh hakim.
Tapi nggak ada berkas perkara baru yang dimulai.
Nah, justru malah kita nggak mendengar kabar itu diproses.
Di sisi lain malah banyak yang dihentikan.
Berarti ada sesuatu hal yang memang kita perlu tanyakan secara substansi kepada KPK.
Apa di KPK ini?
Yang kemudian membuat KPK berubah sedemikian drastis?
Kalau misalnya memang benar baik-baik saja, mestinya tidak ada pengaruh besar terhadap image pemerintahan.
Apakah betul seperti itu, Mas Ari?
Kalau melihat kecenderungan diskursus publik, opini yang berkembang.
Memang trust terhadap KPK itu menurun drastis.
Dulu memang tingkat kepercayaan terhadap.
KPK menurun, apakah itu berbanding lurus dengan trust kepada pemerintah?
Salah satunya menurun secara keseluruhan.
Karena indikator kesuksesan pemerintah adalah memperkuat KPK.
Jadi per Desember sampai sekarang kalau melihat tren survei, bahkan kita punya data yang terbaru.
Itu artinya memang terjun ke bawah, bukan naik ke atas.
Betul, ini mestinya menjadi catatan penting.
Karena dalam demokrasi, persepsi publik, anggapan publik terhadap institusi negara.
Sebagai penegak hukum itu harus diperhatikan.
Jadi kalau ada yang mengatakan KPK ini baik baik saja, apa parameternya?
Kalau kita sebagai pekerja politik, kalau kita sebagai analisis.
Kalau kita sebagai peneliti jelas persepsi publik.
Dan itu kita survei berdasarkan suara nasional.
Yang kedua yang paling penting, KPK mesti harus sadar sejak awal.
Bahwa KPK yang rasa baru ini memang dalam cibiran.
Karena diwarnai dengan begitu banyak dinamika dan gejolak politik.
moleh soal kisruh tentang pilihan
Kisruh tentang pimpinan dan komisionernya.
Kemudian dibarengi dengan revisi undang undang KPK yang.
Saya kira mendapatkan resistensi hampir dari seluruh masyarakat.
Dan pada saat yang bersamaan gitu ya.
Ketika publik berharap ada buruan besar seperti Harun Masiku dan Nur Hadi ini.
Bisa ditetapkan pada saat yang bersamaan.
Kasus yang sebenarnya tidak pernah ada angin, tidak pernah ada hujan.
Justru wajar kalau kemudian publik menaruh rasa negatif terhadap KPK.
Hal hal ini yang saya kira tidak bisa dinafikan.
Karena kinerja KPK ini akan inline terhadap penilaian terhadap kinerja pemerintah secara umum, Putri.
Salah satunya indikatornya soal KPK.
Yang kedua adalah ekonomi dan seterusnya dan seterusnya.
Tapi kalau misalnya kita kembalikan kepada KPK.
Mas Ali pasti mengatakan ya.
KPK bekerja seperti biasa.
Tidak terpengaruh dengan persepsi publik gitu kira-kira ya Mas Ali ya?
Jadi begini, Mbak Putri.
Saya kira terutama terkait dengan penghentian penyelidikan tadi ya.
Kami perlu jelaskan itu dulu.
Dasarnya kan kita asas akuntabilitas dan kepastian hukum ya.
Bahwa penyelidikan itu dimungkinkan untuk dihentikan dan diteruskan.
Saya kira masyarakat dan kita semua tahu gitu ya.
Penyelidikan itu dimungkinkan untuk bisa dilanjutkan ketika ada bukti permulaan yang cukup.
Kemudian bisa dihentikan ketika tidak ditemukan bukti permulaan yang cukup.

terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Ya, termasuk oleh Pak Alex ya di forum konferensi.
Bahwa 36 perkara yang dihentikan ini adalah perkara penyelidikan tertutup. Ya.
Yang biasa dengan kita sebut dengan operasi tangkap tangan itu.
Dan ini adalah perkara di tahun 2000.
Di 2011 artinya hampir 9 tahun perkara itu ada di sana. Ya.
Sprinlidiknya masih berlaku, tetapi kegiatannya tidak ada.
Karena kita tahu ya, kalau penyelidikan tertutup ini kan terbatas ya.
Dengan kemudian melakukan penyadapan misalnya ketika ada dugaan.
Adakan transaksi, kemudian sudah lewat dan kemudian transaksi itu sudah tidak ada begitu misalnya.
Ya kemudian berhenti kegiatan itu. Apalagi sampai kemudian 9 tahun. 9.
Tahun loh mbak ini mbak.
Jauh sekali waktunya. Kalau kita berbicara terkait dengan SOP misalnya.
Bagaimana bekerja ketika penyidikan tertutup misalnya seperti itu.
Kan ada batas-batas waktunya.
Sekalipun kemudian di sana juga kan dibatasi juga dengan waktu.
Kapan kemudian terjadi transaksi, kemudian penyerahan dan sebagainya.
Itu semuanya sudah waktu sudah lewat semua. Dan
Dan penyelidikannya itu sprintnya itu masih gitu, masih.
Kita sudah jelaskan bahwa informasi informasi terkait dengan hasil penyelidikan tertutup.
Ya, misalnya dari hasil penyadapan ada percakapan.
Ada kemudian di situ yang diduga dari rangkaian perbuatan peristiwa pidana misalnya begitu.
Itu kemudian sebagai catatan untuk upaya upaya pencegahan gitu.
Kita tetap gunakan itu.
Jadi saya kira apa yang kemudian dihentikan ini untuk memberikan kepastian hukum. Gitu.
Perkara-perkara pendidikan. Jadi begini.
162 selama 5 tahun yang kami kemarin sudah jelaskan.
Itu juga rata-rata penyelidikan tertutup.
Di era sekarang yang dihentikan itu bukan penyelidikan untuk perkara perkara yang berhubungan dengan kerugian negara.
Perkara-perkara berhubungan kerugian negara yang biasa dimulai dari case building.
Yang kemudian ada kerugian negara di sana yang biasa kita terapkan adalah pasal 2 atau pasal 3 Undang-Undang Tipikor.
Itu. Gitu ya. Ini adalah sprint lidik yang berhubungan dengan dugaan tindak pidana suap.
Itu terbatas waktunya gitu.
Kalau sampai 9 tahun sekarang dibiarkan begitu saja.
dan ini ada tiga ratus enam puluh enam
Mbak. Makanya kemudian akan dievaluasi terus begitu ya, dengan proses-proses yang ada, dengan sumber daya yang ada.
Untuk bisa memberikan kepastian hukum.
Ini tumpukan-tumpukan sprinlidik seperti ini dari tahun 2008, Pak, sampai 2019.
Artinya mau dibereskan sekarang gitu ya?
Ya kita evaluasi begitu agar tidak menjadi catatan-catatan tersendiri di KPK, kepastian hukumnya di mana sih ini perkara sampai sekian tahun.
Saya ulangi, bukan perkara ya, Mbak.
Supaya ini enggak ini. Ini kasus ya, kasus ya. Oke.
Satu, beda istilahnya.
Oke, sekarang kita jeda dulu. Kita sekarang jeda dulu. Kita sekarang jeda dulu. Waktunya terbatas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia. Saya berikan kesempatan untuk Mas Tama sekarang.
Kemudian tadi ada hal menarik yang disampaikan oleh apa namanya Mas.
Terkait dengan kepastian hukum.
Nah, dalam bingkai kepastian hukum, tentu saja kita dari publik juga mempertanyakan.
Misalnya tadi kalau kemudian kasus kasus yang belum naik, sekarang perkara perkara yang sudah menjadi putusan pengadilan.
Bagaimana kemudian Mas Ali sebagai jubir KPK dan juga penegak hukum itu kemudian menjelaskan putusan Senturi terkait dengan Pak Budiono misalnya.
Secara bersama-sama. Itu putusan dari tahun 2014, 2015, sekarang 2020. Artinya sudah berapa tahun juga.
Artinya kalau bicara soal kepastian hukum, di mana kepastiannya?
Tidak hanya soal itu ya.
Artinya nama-nama lain misalnya seperti MS Kaban dalam putusan SKRT.
Yang melibatkan Anggoro kan juga disebut namanya di sana.
Nah, kalau kemudian sudah disebut oleh putusan pengadilan secara bersama sama melakukan tindak pidana korupsi.
Kemudian perkaranya terkatung katung sampai dengan 2020, apakah juga ini masih dalam aspek kepastian hukum?
Tentu saja kita juga sebagai publik akan juga terus mengawal perkara perkara yang sudah KPK kerjakan.
Ini yang kemudian jadi pertanyaan juga untuk Mas Ali terkait dengan perkara-perkara yang sudah diselesaikan oleh KPK.
Baik, terima kasih. Betul apa yang dikatakan oleh Mas Tama ya.
Diskusi-diskusi mengenai penerapan pasal.
Saya kira tidak satu dua, banyak sekali, banyak sekali.
Terkait dengan penerapan dakwaan oleh penuntut umum, kemudian menerapkan pasal 55.
Diskusi ini sudah lama sekali ketika saya masuk di KPK pun tahun 2011 sampai kemudian sekarang pun masih dibicarakan terkait bagaimana kepastian hukum terkait dengan pasal 55.
Yang sudah ingkrah oleh putusan pengadilan itu termasuk bagian yang akan dievaluasi juga tentunya.
Jadi prinsipnya begini.
KPK yang ada sekarang bagaimana kemudian menerapkan kepastian hukum ini bukan hanya sekedar teks di dalam undang-undang.
Tapi bagaimana akan dievaluasi secara menyeluruh gitu ya.
Tunggakan-tunggakan penyelidikan yang sudah lama dan tidak berjalan sama sekali bagaimana akan dievaluasi.
Pasal 55 yang sekian banyak yang diterapkan dari awal sampai hari.
Ini bagaimana kemudian dievaluasi kembali.
Ini yang kemudian terus menerus akan dikerjakan.
Tetapi tentu bukan hanya itu saja ya Mbak Putri.
Karena begini, di 2 bulan ini juga KPK telah mengeluarkan ada sekian 40 sampai 50 surat perintah penyelidikan baru.
Yang itu kemudian tentunya berdasarkan laporan masyarakat yang sekian banyak tadi melalui telaahan dan seterusnya, kemudian dinaikkan menjadi surat perintah, diterbitkan surat.
Dihentikan baru oleh 2 bulan Sekarang. Dalam 2 bulan ini. Gitu. Jadi tetap di samping melakukan evaluasi perkara-perkara yang lama dan kemudian itu, saya kira itu dilakukan dengan sangat hati-hati.
Supaya ada pertanggungjawaban yang jelas secara hukum dan diketahui oleh publik.
Makanya kemudian kami konfirmasikan keluar ketika penyelidikan penghentian penyelidikan ini disampaikan.
Bahwa mendapatkan reaksi yang berbeda di masyarakat saya kira ya.
Tetapi ini bagaimana kemudian dalam Jadi pengumuman.
Pengumuman penghentian penyelidikan itu memang bagian dari komunikasi publik ya?
Strategi komunikasi publik?
Ya, bukan strategi komunikasi.
Kita larinya ke pasal 5 kan ada asas di situ akuntabilitas, kemudian kepastian hukum, keterbukaan, transparansi dan seterusnya begitu. transparansi, ya,
Mas Ali tadi sempat mendengarkan pernyataan dari Mas Adi Prayitno di sini.
dalam berita ini
Dalam 2 bulan hasil survei ada penurunan tingkat kepercayaan publik kepada KPK.
Sudahkah hal ini menjadi concern dari KPK sebenarnya?
Iya, ya tentunya hal-hal seperti itu juga menjadi pertimbangan begitu ya.
Tentunya kita mengapresiasi dan ya menghormati apa yang disampaikan.
Dari hasil riset itu dan itu kita.
Dan kami sudah menyampaikan bahwa itu adalah tentunya masukan, kemudian penyemangat bagi kami untuk terus kemudian bekerja gitu ya.
Menunjukkan kinerjanya ke depan begitu.
Dengan tadi itu antara lain bagaimana kita memberikan kepastian hukum terhadap kalau bidang penindakan ya.
Terus perkara-perkara yang sudah nunggak, kemudian bagaimana tadi Mas Tama mengatakan pasal 55 yang sekian banyak.
termasuk pengusuhan hukum
Termasuk kerja-kerja barunya juga dilakukan.
Kalau nanti hanya mengevaluasi, nanti Mas Tama akan mengatakan ini kerjanya hanya mengevaluasi aja kan begitu.
Tetapi bukan itu, tapi ada juga kegiatan-kegiatan penyidikan.
Kalau kemudian, oh ini penyidikan ini kan tinggalan yang terdahulu.
Ya, karena perkara ini kan terus berjalan tentunya kan begitu.
Terus berjalan perkara ini, termasuk kemudian 21 sprindik yang sudah dikeluarkan 2 bulan ini.
Kemudian ada sprin lidik 40 sampai 50, 25 penuntutan dan seterusnya itu terus dikerjakan gitu.
Oke, Mas Adi, saya mau nanya sebenarnya, kalau misalnya dari survei yang Anda lakukan itu, apakah kemudian ada juga pertanyaan soal buron KPK?
Saya kalau kita men-tracking dalam survei ditanya rata ratanya misalnya bagaimana Anda memahami kinerja KPK saat ini.
Yang kemudian ditanya juga adalah tingkat kepuasan terhadap kinerja.
Kepuasan terhadap kinerja itu salah satu ukurannya adalah kasus kasus prioritas.
Siapa yang buron, siapa yang menjadi sesuatu.
Yang harus segera ditersangkakan.
Dua indikator yang Kasus-kasus besar juga ya.
Dua hal itu yang menurut tracking publik itu kurang memuaskan.
Saya khawatir bahwa rasa publik terhadap KPK ini bukan hanya turun, tapi nyungsep memang.
Karena banyak kasus kasus besar yang sebenarnya diinginkan itu tidak terjadi.
Ini misalnya soal Harun Masihu.
Sesulit apa sih?
Terorisme 2 hari sehari itu selesai.
Bisa diungkit, bisa ditelusuri siapa aktornya, siapa dalang dan seterusnya.
Ini Harun Masihu.
Ini Nur Hadi.
Tidak punya keahlian dan kecanggihan untuk bersembunyi begitu canggih.
Tapi kok kesulitannya minta ampun gitu.
Artinya logika orang awam saja itu bertanya gitu.
Kan ini yang sepertinya harus dijawab oleh KPK.
Jangan sampai ada kasus kasus yang mestinya jadi prioritas.
Pada saat yang bersamaan justru ada kasus kasus yang publik tidak tahu ini diberhentikan.
Kalau 36 kasus misalnya ada satu dua yang digelar perkara.
Ini dimunculin bahwa tidak memenuhi syarat untuk ditindaklanjuti.
Mungkin bisa memahami.
Ini tidak ada gelar perkara, tidak ada konfirmasi publik, tiba tiba case close.
Jadi publik di situ, Putri.
Ini yang saya kira memang harus dijawab tantangan nyata oleh KPK dengan kerja kerja yang menjadi prioritas.
Kalau Harun Masihu segera ditemukan, kalau Nur Hadi segera ditemukan, dan dua tersangka lainnya ditemukan.
Saya kira secara perlahan publik juga akan menilai KPK ini sama dengan sebelumnya.
Kan ini ada semacam jumping kepercayaan.
Dulu KPK begitu dikdaya.
Kalau sekarang seakan akan sama security partai politik juga takut gitu loh.
Kan itu yang dibayangkan oleh publik.
KPK dulu apa yang tidak tersentuh, menteri, ketua umum partai, semuanya selesai.
Kemarin kasusnya entah ini karena undang undangnya, entah karena misalnya penyidik ini tidak bawa surat penyidikan.
Melawan security, balik badan, itu bukan perkara gampang terhadap kepercayaan publik terhadap KPK.
Ini yang saya kira memang harus ditegaskan.
Bahwa KPK betul ini masukan dari kita.
Ini masukan dari publik.
Tapi jangan hanya sekedar masukan, eksekusilah hal hal yang sifatnya prioritas.
Sekali lagi, baik tegaknya demokrasi kita, salah satu indikatornya adalah KPK.
Ini lama KPK dipercaya sebagai lembaga super body yang bisa mengeksekusi kasus kasus besar.
Ini penting untuk merawat bagaimana kualitas demokrasi ini semakin bertambah gitu loh.
Iya, masih bersama.
Ya, Mbak Putri.
Ya, tentunya begini ya.
Kami paham bagaimana publik kecewa tentunya.
Tetapi sekali lagi bahwa terkait dengan buron tadi ya.
Teman-teman tetap terus bekerja untuk mencari, ya, dibantu dengan pihak kepolisian dari keberadaan 4 DPO tadi.
Kemudian yang kedua, kami perlu menanggapi tadi pernyataan dari Mas Ari.
Tidak ada gelar perkara, tiba-tiba kemudian hentikan.
Saya kira tidak tepat gitu ya.
Tidak tepat karena sekali lagi itu sudah melalui proses hati-hati dan dipertanggungjawabkan.
Dapat dipertanggungjawabkan dengan.
Mulai dari LHA, laporan hasil dari penyelidikan, kemudian struktural secara berjenjang juga sudah dilakukan.
Gelar perkara di internal kedeputian sudah dilakukan.
Dan kemudian diusulkan kepada pimpinan untuk dihentikan, kemudian direview dan sebagainya.
Artinya proses-proses mekanisme sesuai dengan SOP sudah dilakukan, Mbak.
Ya, sudah dilakukan.
Saya kira kalau gelar perkara kan tidak kemudian disampaikan ke publik begitu ya.
Itu kan untuk di internal gitu ya.
Ada internal penindakan, ada di internal di tingkat pimpinan dan sebagainya.
Di SOP-nya diatur kok di sana begitu.
Jadi saya kira itu yang perlu kami sampaikan ya.
Bahwa sekali lagi terkait dengan penghentian penyelidikan ini karena memang demi kepastian.
Yang kedua, bukan perkara-perkara yang berhubungan dengan pasal 2, pasal 3 kerugian negara yang itu bagian dari case building.
Kemudian itu adalah perkara perkara yang terkait dengan penyelidikan tertutup.
Kalau dalam bahasa lain adalah perkara dengan suap ataupun operasi yang dulu 9 tahun atau 8 tahun.
Karena 7 tahun yang lalu sudah dilakukan tapi tidak berhasil.
Dan kemudian masih surat penyelidikannya ini kemudian dikaji dan untuk kepastian ya.
Masih akan melakukan evaluasi berikutnya dari 366 itu.
Masih tetap akan berjalan, saya kira itu.
Oke, termasuk trust, soal trust Mas Ali yang turun itu?
Ya, tentunya ini kan tantangan.
Ya, ini tantangan bagi KPK tentunya ke depan ya.
Tantangan bagi KPK untuk ke depan.
Kepercayaan publik bisa kembali meningkat kalau kemudian dikatakan tadi menurun begitu ya.
Ya tentunya dengan kita terus terus berkomitmen untuk bekerja dan menunjukkan kinerjanya begitu.
Saya kira itu yang akan dilakukan ke depan.
Dan yang kedua tentunya partisipasi publik, partisipasi masyarakat, bersama masyarakat, bersama-sama.
Karena urusan pemberantasan korupsi tidak kemudian menjadi tugas KPK ANSI sendiri.
Ada aparat penegak hukum lain, kepolisian, kejaksaan, dan masyarakat.
Begitu, tentunya bersama-sama.
Oke, Mas Ali Fikri, terima kasih sudah bergabung malam hari ini.
Ya, saya ke Tama. Mas Tama, oke, terakhir dari Anda, silakan.
Ya, tentu tadi.
Soal trust nih, soal trust. Bisa diobati dengan apa?
Kuncinya cuma satu, perkara ditangani, dituntaskan.
Nah sekarang bagaimana kita mau percaya kalau kemudian tadi Mas Ali bilang.
Ini bicara soal kepastian hukum, bicara soal lain-lain.
Ada perkara yang dijelas-jelas dalam putusan pengadilan bilang secara bersama-sama.
Dari 2014 sekarang 2020. Sudah bertahun-tahun perkara itu tidak dituntaskan.
Tapi kan kemudian tadi jawabannya masih dalam diskusi.
Diskusi ini mau seperti apa? Padahal itu kan maunya jaksa, maunya penuntut umum.
Nah, belum lagi kita bicara soal ratusan perkara yang terancam dihentikan.
Artinya nggak bisa kemudian trust publik kembali kalau kemudian.
Hanya penyampaiannya bicara soal kasus dihentikan dan lain sebagainya.
Justru sebaliknya, KPK harus menuntaskan perkara perkara yang sudah dimulai.
Oke, Mas Adi, saya mau konfirmasi lagi.
Sebenarnya unsur KPK itu berapa persen dari trust kepada pemerintah sih?
Prosentasenya hampir sama dengan lembaga lembaga negara lainnya.
kementerian dan lain sebagainya
Betul, tapi satu lembaga saja mengalami distrust, maka dia akan berpengaruh terhadap total tingkat kepuasan publik terhadap pemerintah.
dan itu sudah terjadi sekarang
Dan itu sudah terjadi secara berlahan, secara gradual sejak revisi Undang Undang KPK mulai dimulai.
Jadi itu yang pertama. Yang kedua yang paling penting sebenarnya sayembara yang dilakukan oleh Maki.
Itu kalau mau jujur adalah satu sindiran yang cukup keras. Itu nadanya satir gitu ya.
Masa sayembara nangkep dua buron tersangka, hadiahnya dua smartphone, harganya nggak seberapa.
Kalau itu dibaca rata rata itu penghinaan cukup luar biasa sebenarnya.
Kok ini lembaga super body kayaknya saat ini tidak pernah bertaji.
Kan itu sebenarnya pesan pesan politik. Dua smartphone apa artinya?
Tapi kritik yang disampaikan yang mesti ditangkap oleh teman teman KPK, yang jadilah seperti singa, seperti dahulu kala.
Ketua umum partai politik ketakutan yang salah itu ya, kemudian menteri-menteri, pejabat-pejabat negara ini.
Dibuat nggak nyaman kalau mereka itu membuat kekeliruan dalam korupsi.
Kalau sekarang kayaknya sepertinya rasa publik itu tidak di situ. Ya apa pun yang terjadi di negara ini, banyak kasus korupsi.
Tidak akan semudah seperti yang dulu untuk diselesaikan. Kan itu sebenarnya, Put.
Baik, kita lihat nanti ya. Semoga apa yang tadi kita sampaikan kepada Mas Ali Fikri bisa menjadi pertimbangan.
Satu dua hal. Terima kasih Mas Adi Prayitno malam hari ini. Mas Ahmad, terima kasih banyak sudah hadir di CNN Indonesia.
Setelah jeda, kami hadirkan informasi diterjang banjir, sebuah jembatan jalur lintas selatan Jember, Jawa Timur ambrol memutus akses.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.